kita sudah siap lho bu
Kita udah sejam loh, Bu, keliling dari.
Iya, nggih, Pak. Nggih, maaf, tapi kita itu
Iya.
Heti, pemilik salah satu warung makan tenda di pusat kuliner Jalan Sabang, Menteng, Jakarta Pusat.
Menangis di hadapan petugas.
Ia memohon agar lapak tempat ia mencari nafkah tidak ditutup petugas.
Jumat malam tadi, petugas gabungan menutup paksa warung makan milik Heti.
Lantaran buka hingga melewati pukul 9 malam.
Meski sudah memohon belas kasihan petugas, Heti akhirnya hanya bisa pasrah dan menutup warungnya.
Lele, Pak. Durung payu, Pak. Buka jam 7, jam 8 kelar. Jam 8.30 kita udah nutup, Pak. Itu masih penuh semua dagangan, Pak. Saya, Pak. Saya bukan.
Menurut saya sendiri nih yang kerja orang 8, Pak, kasihan. Belum dapat uang juga, Pak. Tidak melayani Nanti ini kami cabut segel, ini kami cabut. Dalam razia ini petugas juga menyegel sebuah warteg dan kafe yang nekat mengabaikan aturan PPKM. 2 jam, Pak, karena kan sekarang udah Petugas memberikan sanksi berupa penutupan selama 3 kali 24 jam.
Jelas pergubnya baik di 213 Pergub nomor 3 tahun 2021.
Maupun di Perda nomor 2 tahun 2020 itu tidak ada kompromi.
Begitupun instruksi terbaru Pak Gubernur.
Apabila pelanggaran di atas jam 21.00, dilakukan penyegelan 3 kali 24 jam.
Jadi sudah tidak ada peringatan.
Jadi kami lakukan tindakan penyegelan.
Dan apabila masih ada pelanggaran.
Akan dilanjutkan dengan denda administratif sebesar 50 juta.
Di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan turun langsung melakukan razia.
Dan memberikan sanksi penutupan ke sejumlah tempat yang mengabaikan.
Kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Kita masih menemukan.
Praktek tidak bertanggung jawab dari para pengelola.
Saya sampaikan tadi sikap tidak bertanggung jawab.
Karena ini adalah masa pandemi.
Dan bila membiarkan praktek seperti ini,
Artinya mengirimkan orang ke rumah sakit.
Mengirimkan orang untuk terpapar.
Dan itu adalah sikap yang tidak bertanggung jawab.

Sejumlah aturan diterapkan selama masa PPKM di DKI Jakarta.
Mulai 15 hingga 28 Juni 2019.
Tempat makan seperti warung, kafe, dan restoran.
Hanya boleh beroperasi hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Jika ada pengunjung yang makan di tempat,
Tempat makan bisa buka selama 24 jam.
Namun setelah pukul 9 malam,
Hanya bisa melayani.
Tim Liputan CNN Indonesia.